Dalam kunjungan kerjanya di Halmahera Utara, Presiden Joko Widodo juga meninjau langsung proses pelaksanaan vaksinasi massal warga Halmahera Utara, Maluku Utara.
Presiden datang untuk memastikan proses vaksinasi COVID-19 yang disiapkan gratis dari pemerintah untuk warga terdistribusi dengan merata hingga ke pelosok daerah.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat menyampaikan arahannya saat datang meninjau langsung proses vaksinasi COVID-19 bagi warga di Halmahera Utara, Maluku Utara, Rabu siang.
Kepala negara mengatakan distribusi vaksin harus sampai ke pelosok agar vaksinasi nasional berjalan sesuai target pemerintah.
Untuk Kecamatan Kao, Halmahera Utara yang dikunjungi Presiden Jokowi, proses vaksinasi massal bagi warga akan mulai dilakukan sejak Rabu 24 Maret dengan target 100 orang penerima vaksin perharinya.
Selain meninjau proses vaksinasi massal, kepala negara juga melakukan dialog singkat dengan warga terkait pelaksanaan vaksinasi COVID-19 di Halmahera Utara.
Saya ingin memastikan distribusi vaksin itu merata sampai ke pelosok, sampai ke daerah.
Yang sulit jangkauannya, dan ini sudah dimulai hari ini.

jadi ini sudah dimulai hari ini
nanti setiap hari seratus orang seratus orang seratus orang
Di Kecamatan Kao yang penduduknya kurang lebih 9.400 dan sudah dimulai untuk pelayan dan petugas publik dan juga petani dan pedagang pasar.
Saya kira kalau semua daerah bisa menggerakkan seperti ini sampai di tempat terpencil, saya kira penyebaran COVID dan laju penyebarannya bisa kita
saya kira kalau semua daerah bisa menggerakkan seperti ini sampai di tempat terpencil saya kira penyebaran covid sembilan belas dan laju penyebarannya bisa kita kembali
saya kira kalau semua daerah bisa menggerakkan seperti ini sampai di tempat terpencil saya kira penyebaran covid sembilan belas dan laju penyebarannya bisa kita kembali

Enggak. Enggak.
Kenapa mau divaksin, disuntik vaksinasi?
Supaya penyebaran COVID-19 itu tidak kena sama saya.
Oh, supaya penyebaran COVID tidak kena ke Pak Arkius.
Pesan untuk masyarakat yang lain apa, Pak Agus?
Ada pesan apa?
Ya, kalau saya pesan ya kalau boleh seluruh masyarakat harus divaksin ya. Ya.